Iya, itu tadi aku lagi nyetir, sayang. Udah malam juga kan, aku takut nabrak.
Tahunnya Mama Sarah. Kita disuruh datang. Dia suka banget sama anak kecil. Oh. Calon.
Iya. Eh iya, Liv. Kalau nggak salah, seinget gue, lu itu doyan banget masak dulu. Sampai sekarang sih. Sampai sekarang? Iyalah. Udah bisa masak apa aja nih? Banyak, kamu mau aku masakin.
Itu kesukaan makanan Ricky.
Berarti enak banget tuh.
Yang jadi suami lo ya.
Nggak perlu order Gojek online setiap hari.
Ngapain sih ajak sepupu lo?
Orangnya jutek gitu lagi.
Dia tuh biasanya orangnya nggak jutek.
Dia tuh selalu ramah sama cewek.
Ya, tapi nggak tahu kenapa.
Mungkin dia lagi PMS kali ya.
Emangnya dia ada masalah gitu ya?
Yang gue tahu ya, Liv.
Sebenarnya masalah hidup dia itu cuma satu.
Tapi complicated banget.
Dia itu suka sama bini.
Orang.
Padahal gue udah berkali-kali nasihatin dia.
Tapi dia gak pernah mau dengerin gue.
Padahal dia juga udah tahu.
Kalau ceweknya itu.
Cinta mati sama lakinya.
Mungkin ceweknya cantik banget kali ya.
Gue tunjukin ya fotonya.
Lihat, lihat.
ini dia orangnya
ini dia orangnya
ini dia orangnya
Ini dia orang.
Yang waktu papasan di toilet kan?
Sekarang bagaimana caranya aku bisa tes DNA Rena?
Sedangkan Andin dan Al sudah bersikap keras seperti kemarin.
Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. No.
Tadi nggak diangkat.
Aku juga nggak tahu. Dia nggak.
Tempoh hari papa sudah.
Papa minta maaf soal itu ya.
Tapi papa berharap.
Sebetulnya kamu tidak memaksakan kehendak kamu lagi.
Tapi kenapa kamu malah.
Membawa Rena kabur diam-diam dari sekolah.
Tapi aku harap juga papa bisa mengerti kondisi aku.
Seandainya papa ada di posisi aku.
Pembunuhan yang terjadi di rumah.
Pembunuhan yang dilakukan Mama Sarah, Pak.
Sudah menghancurkan rumah tangga aku, Andin.
Dan sekarang, Pak.
Aku sudah gak percaya lagi dengan Elsa.
Dulu aku percaya, Pak.
Keluarganya papa juga.
Tapi sudahlah, Pak.
Apa yang aku lakukan kemarin.
Karena aku ingin fokus.
Untuk mengetahui status Rena.
Apakah benar Rena anak aku atau bukan.
Makanya apa yang aku lakukan itu agak.
Agak di luar.
Nalar aku sendiri, Pak.
Tapi dulu kamu lebih percaya sama Elsa daripada Andin.
Seandainya dulu kamu percaya sama Andin.
Masalah ini nggak akan jadi pelik seperti ini.
Untuk semua yang terjadi, No.
Tapi papa berharap.
Untuk ke depannya kamu lebih bijaksana.
Jangan bikin keadaan tambah rumit.
Ya.
Besok Mama Sarah ulang tahun.
Papa mau bikin sedikit perayaan.
Papa mau mengundang kamu sama Elsa ya.
Sebenarnya aku malas datang.
Aku gak mau ketemu dengan Mama Sarah.
Melihat Mama Sarah aja buat aku emosi.
Papa juga ngundang Al.
Dan Rena juga.
Berarti ini kesempatan aku untuk berbaikan dengan Rena.
Karena kemarin Rena udah marah sama aku.
Papa sangat berharap.
Iya Pak, nanti aku sampaikan ke Elsa.
Oke kalau gitu.
Tapi tunggu besok ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang, kok kamu di luar?
Kamu dari mana?
aku habis ketemu temen aku sayang
Aku sayang.
Aku masuk ya.
sayang aku masuk ya
mau mandi mau bersih bersih dulu ya
Bentar.
Apa kamu tadi telepon?
Iya, itu tadi aku lagi nyetir, sayang.
Udah malem juga kan.
Aku takut nabrak aja sih tadi.
Katanya besok mau ngerayain ulang tahunnya.
Mama Sarah.
kita disuruh datang
kita disuruh datang
Ya udah.
kita selalu sayang
kamu mau kemana
ada yang mau aku beli
Warno.
Gak bisa berhenti mikirin soal Sumarno tadi.
Gak aktif lagi.
Gue takut banget.
Jangan sampai gue dituduh membunuh Sumarno.
Minumannya udah di.